Dulu kan saya pejabat. Dan itu kan diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Ya itu aja selama 10 hari.
Artinya dengan isu itu berarti Bapak membantah ya Pak, nggak ada backing-backing kepada Al Zaytun itu ya Pak?
Saya kan bagaimana presiden.
Oke, oke, Pak. Makasih, Pak.
Karena tolong kita masyarakat yang ini kan pers yang menjadi penyambung aspirasi kita.
Oke, makasih ya, Pak.
Dalam merespon sesuatu seperti Al Zaitun waspada.
Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak.
terima kasih pak